Polisi menerima 13 laporan dan 2 pengaduan terhadap akademisi Rocky Gerung.
Atas dugaan penyebaran berita bohong.
Kelompok relawan Jokowi menegaskan akan memaafkan Rocky Gerung jika mau memenuhi dua syarat.
Apakah proses hukum atas Rocky Gerung akan terus berjalan?
Sudah bergabung sore ini Direktur Eksekutif Lingkar Madani Ray Rangkuti dan juga Ketua Barikade.
Ada Benny Ramdhani. Selamat sore, Pak Benny dan juga Bang Rey. Ya.
Pak Beni, bisa kameranya dinyalakan?
Oke, Pak Beni, saya langsung ya.
Kelompok relawan Jokowi akan memaafkan Rocky Gerung dengan dua syarat. Apa saja syaratnya?
Ya, saya katakan sejak awal kok, ya.
Hanya pecundang yang tidak pernah mau meminta maaf atas kesalahannya.
Dan hanya pecundang juga yang tidak mau memaafkan orang yang meminta maaf kepadanya.
Bagi pendukung Pak Jokowi ini kan clear sebetulnya.
Kelompok yang selama ini sangat fairness dalam memahami perbedaan pendapat ya sebagai bagian dari demokrasi.
Tentu yang kita inginkan adalah bagaimana memisahkan antara demokrasi dengan hujatan, demokrasi dengan cacimaki.
Saya sudah duga kok sejak awal yang disampaikan Rocky itu tidak mewakili kebenaran yang dia yakini.
Bahwa apa yang dia ucapkan itu dibenarkan atas nama kebebasan berpendapat.
Kita contohkanlah, tantang aja satu kali. Berani nggak dia mengulangi lagi untuk mengatakan bajingan tolol dan bajingan pengecut?
Pasti dia nggak berani.
Artinya dia sendiri tidak yakin bahwa itu bukan penghinaan.
Nah, sehingga apa yang dilakukan oleh Rocky Gerung dengan meminta maaf belum menyentuh substansi.
Dan itu hanya cara Rocky Gerung yang selalu membela diri ya.
Dan itu kamuflase sebetulnya.
Sehingga kalau Rocky Gerung tulus meminta maaf dan mengakui bahwa itu salah sebagai bagian penghinaan.
Bukan ya kebebasan berpendapat sebagaimana yang dia manipulasi.
Kita bisa memaafkan kok.
Selama ini pendukung Pak Jokowi ini paling fairness dalam memahami perbedaan pendapat kok.
Oke, jadi syaratnya harus meminta maaf secara terbuka karena sudah menghina Presiden Jokowi. Maksud.
Maksud saya dia menyatakan bahwa kata-kata itu tidak pantas dan dia mencabut kembali.
Pernyataan itu dan dia meminta maaf kepada publik, rakyat.
Di mana pernyataannya telah menimbulkan sentimen yang sangat negatif.
Reaksi publik yang sangat meluas.
Bahkan eskalasinya ini semakin meningkat di beberapa daerah.
Oke, Pak Beni, apakah jika kemudian Rocky Gerung mau memenuhi dua syarat tadi ya,
Akhirnya akan dimaafkan dan laporan hukumnya akan dicabut.
Mbak, Pak Jokowi ini 8 tahun loh.
Pendukungnya begitu bersabar.
Bukan kali ini yang disampaikan oleh Rocky Gerung.
Fitnah, penyebaran kebohongan.
Adu domba antar suku dan agama.
Ya, bersama kelompoknya.
Bagaimana Pak Jokowi dituduh anak PKI.
Bagaimana istana dituduh sebagai tempat berkumpulnya para komunis.
Ibu Jokowi direndahkan martabatnya sebagai pembantu, seperti sebagai pembantu rumah tangga.
Apakah kita bereaksi?
Apakah mereka yang demo berjilid-jilid kita lawan dengan kekuasaan yang lebih
Padahal kita ini fakta politik pemenang.
Mayoritas hari ini rakyat bersama Presiden.
Kita tidak pernah melakukan itu, Mbak.
Jadi Anda belum menjawab pertanyaan saya.
Kalau misalnya beliau sudah meminta maaf.
Memenuhi persyaratan yang tadi disampaikan oleh relawan.
Akan dimaafkan dan dicabut nggak proses hukumnya?
Ya kalau beliau meminta maaf secara tulus dengan mencabut pernyataan.
Ya, kalimat bajingan tolol, bajingan pengecut.
Beliau menyatakan itu sebuah kekilapan.
Kesalahan dan karena itu dia mencabut.
Dan meminta maaf kepada publik.
Atas dampak yang telah ditimbulkan.
Clear dan kita bisa memaafkan kok.
Jadi akan dicabut ya proses hukumnya ya Pak Beni ya?
Saya mau ke Bang Rey ya.
Apakah Anda melihat bahwa kelompok relawannya Pak Jokowi ini sudah mulai melunak?
Dengan memberikan syarat kepada Rocky Gerung.
Asalkan mencabut pernyataan.
Kemudian meminta maaf di depan publik.
Maka akan dimaafkan dan proses hukumnya akan dicabut.
Ya, bukan melunak karena memang nggak ada yang tepat gitu.
Brigade 98 ini mengadukan Rocky dengan delik.
Adanya pencemaran nama baik, penghinaan terhadap kepala negara.
Dan laporan itu sudah ditolak oleh kepolisian.
Karena dianggap ya tidak sesuai dengan KUHAP kan.
Nah, oleh karena itu.
Sekarang ada lagi aduan.
Bukan lagi berkaitan dengan penghinaan ya.
Dugaan adanya penghinaan, pelecehan.
Mengurangi martabat kepala negara.
Tapi juga ada unsur dugaan kebohongan publik gitu.
Nah, kalau kemudian Bung Benny memaafkan.
Ya, kalau dugaannya adalah kebohongan publik nggak ada efeknya.
Karena kan dugaan mereka itu ada.
Pengaduan mereka itu kan terkait dengan pencemaran kan gitu.
Nah, kalau itu kalau mereka mencabutnya pun ya proses hukumnya tetap bisa jalan.
Tidak ada masalah itu.
Yang kedua adalah.
Karena dalihnya juga udah berubah.
Dari pencemaran, penghinaan, sekarang apa namanya itu kebohongan.
Kalau itu kan kebohongan nggak harus.
Delik aduan kan.
Itu bisa delik umum.
Oleh karena itu ada nggak ada aduan.
Ya polisi tetap bisa melakukan proses gitu.
Sekalipun misalnya mereka maafkan.
Kemudian juga mereka cabut ucapannya itu.
Ya polisi kalau mau lanjuti bisa tetap bisa melakukannya.
Dan selama ini kan begitu.
Nah, oleh karena itu ya.
Maaf, permaafan itu udah agak.
Udah terlalu terbiasa lah kita lihat.
Kemudian orang dituntut minta maaf.
Tapi proses hukum jalan terus katanya itu.
Dan sebagainya gitu.
Nah, oleh karena itu ya nggak ada dampaknya.
Syarat yang dibuat oleh.
Bung Benny itu.
Ya nggak perlu juga ditanggapi oleh Benny.
Karena nggak ada hubungannya sama sekali gitu.
Kecuali ya deliknya mereka mengatakan.
Kecuali mereka mengatakan.
Kan deliknya adalah kebohongan publik.
Itu lagi cerita.
Tapi kalau deliknya tetap permintaan maaf.
Karena ada dugaan cacimaki.
Dugaan ungkapan nggak pantas.
Rocky Gerung juga nggak perlulah.
Minta maaf menurut saya itu.
Karena deliknya delik biasa ya.
Bukan delik aduan.
Menurut Brikade itu fitnahan.
Tapi kan menurut Rocky kan tidak gitu.
Oke, ini ada.
Ada informasi yang terbaru.
Bahwa ini dilaporkannya untuk ujaran.
Kebohongan gitu ya.
Menyebarkan berita bohong.
Artinya ini maksudnya delik biasa.
kalau itu kan
Bukan delik aduan.
Ya, makanya kalau itu kan nggak perlu perlu amat ditanggapi oleh Rocky Gerung kan.
oke jadi tidak perlu minta maaf
Tidak perlu memenuhi syaratnya dari ketua relawan.
Nggak perlu ditanggapi.
Nggak perlu ia minta maaf.
Karena yang diminta oleh Bung Benny itu kan dugaan adanya penghinaan kepada presiden.
Bukan adugan adanya kebohongan kepada presiden.
Oke, saya mau ke Pak Beni lagi.
Itu yang saya sebut nggak connect.
Oke, Pak Beni.
Artinya tidak perlu ditanggapi karena sudah ada laporan baru soal penyebaran berita bohong.
Jadi ini masuknya delik biasa.
Bukan delik aduan.
Nggak nyambung ini ketika Anda meminta Rocky Gerung minta maaf.
Mbak, kita ini nggak bodoh-bodoh amat lah ya.
Tahu persis kok.
Ini delik aduan terkait penghinaan ya.
Dan harus yang melaporkan itu adalah presiden.
Kita ngerti kok.
Kita kembali kepada subtansi.
Apakah menurut Bung Rey, seorang Rocky Gerung menyatakan Presiden Jokowi bajingan tolol,
Bajingan pengecut, itu adalah ucapan yang benar.
Itu aja intinya.
Nah, jangan dengan akal bulus dia tahu persis bisa menghina orang dengan kalimat-kalimat.
Yang keluar dari adab tapi dianggap bagian dari demokrasi.
Dianggap sebagai bagian dari demokrasi.
Dan dia tahu persis bahwa Presiden Jokowi.
Nggak mungkin melaporkan dia.
Ini kan akal bulus sebetulnya.
Nah, tidak harus dong karena Jokowi tidak mungkin melaporkan Rocky Gerung.
Hanya kesadaran ideologis apakah Rocky Gerung memahami bahwa itu adalah penghinaan.
Ya kalau enggak,
Apakah salah kemudian kita uji apakah itu penghinaan atau bukan?
Negara ini negara hukum kok.
Terus untuk menguji bahwa pernyataan Rocky Gerung ada unsur penghinaan.
Ada unsur kebohongan.
Ada unsur yang menimbulkan dampak.
Ya, kegaduhan keonaran.
Terus kita mengujinya dengan cara apa?
Ini kan aneh.
Seorang penghina, pencacimaki dipuja.
Kemudian kelompok relawan Pak Jokowi yang ingin menguji apakah ada unsur penghinaan.
Apakah ada unsur ya tadi yang saya katakan kebohongan dan juga dampak keonaran.
Melalui proses hukum justru disalahkan.
Ini udah terbalik nih dunia.
Tapi kan ini masuknya ke delik aduan biasa, delik pidana biasa, Pak Beni.
Ya, tadi saya katakan Mbak, ini kan persoalan lain.
Ya, dari delik aduan penghinaan sekarang sudah bergeser bahkan ke menimbulkan keonaran kegaduhan.
Sekarang kembali ke masalah hal yang paling subtansi dulu.
Ya, apakah kalimat bajingan tolol, bajingan pengecut itu dibenarkan dan dianggap bukan penghinaan?
Itu dulu sebetulnya.
Jangan karena Pak Jokowi kan nggak mungkin melaporkan, ini kan delik aduan.
Oke, Pak Benny.
Apakah karena itu kita sebebas-bebasnya memanipulasi demokrasi, bisa mencacimaki orang?
Kalau Bung Rey mengatakan itu bukan penghinaan, itu bukan cacimaki, oke.
Terus anggap dugaan, kita uji secara hukum.
Apakah salah langkah untuk menguji secara hukum?
Pak Beni.
Negara ini negara hukum.
Pak Beni, ini kan sudah menimbulkan kegaduhan dan Rocky Gerung juga sudah minta maaf karena.
saya saya boleh jemput karena tidak
Oke, silakan Bang Rey.
Kita kembali ke pokok soal ya.
Apakah ucapan Bung Roky itu pantas atau tidak pantas?
Kalau Bung Benny baca beberapa pernyataan saya dengan tegas mengatakan itu nggak pantas.
Tapi tidak pantas itu tidak harus dengan atau berujung pada hal yang bersifat pidana gitu loh kira kira.
Tapi Bung Roky tidak mengatakan bahwa itu tidak pantas.
Dia menganggap itu adalah hak demokrasi, kebebasan berpendapat. Bung Benny.
sehingga kita uji
Kita uji secara hukum.
Kalau Anda mengatakan Anda nggak bodoh-bodoh amat, tolong dengarkan dulu penjelasan saya.
Anda tadi saya beri kesempatan untuk berbicara ya.
Nah, yang kedua adalah mereka mengadukan Pak Jokowi atas dasar adanya apa namanya itu ya, pencemaran nama baik.
Dan Bu Muni tahu bahwa pencemaran delik pidana.
Hanya dilaporkan oleh yang bersangkutan.
Tahu.
Sekarang yang bersangkutan tidak mau melaporkan.
Lalu bagaimana? Ya sudah begitu, artinya yang bersangkutan memaafkan.
Ya, Pak Benny, saya akan kembali lagi ya ke Anda ya.
Pak Beni, saya akan kembali lagi ke Anda ya.
Ini kan Rocky Gerung sudah meminta maaf atas pernyataannya ini menimbulkan kegaduhan.
Ini belum cukup ya?
Karena Presiden Jokowi kan tidak melaporkan ini.
Presiden Jokowi artinya tidak merasa terganggu.
Di wilayah presiden dengan delik aduan yang harusnya menjadi hak beliau untuk mengadukan clear.
Presiden tidak mungkin mengadukan itu.
Dan itulah selalu yang menjadi.
Presiden mungkin saja melaporkan karena Pak SBY dulu juga melaporkan ketika ada dugaan penghinaan kepada dirinya. Rocky Gerung. Ya. Ya, Mbak,
Jadi itu tergantung subjektivitasnya Pak Jokowi.
Bagaimana sih Bung Benny ini? yang Memiliki kesabaran paling dahsyat, Mbak.
dihindahkan apapun beliau tidak akan mengadukan itu
Diberi kuasa oleh presiden untuk melaporkan dan presiden sendiri merasa tidak ada masalah dengan pernyataan itu.
Lalu kenapa Anda yang ngerasa gerusu gitu loh, Bung Beni?
Kok dianggap gerasa gerusu?
Sekarang oke, sekarang bergeser ke masalah kedua.
Ini sentimen publik muncul, reaksi di daerah-daerah bergerak, eskalasinya meningkat, kemudian nimbul keonaran dan kegaduhan, kemudian rakyat tidak berhak.
Mereka boleh demo aja, nggak ada masalah.
Apa masalahnya di
Makanya untuk menguji hal lain di luar ya penghinaan, maka apakah salah menempuh jalur hukum?
Itu aja dulu.
Enggak ada yang mengatakan salah.
Yang dikatakan itu.
Tadi adalah Salah ya dihormati juga dong.
Makanya Bung Benny.
Lah.
Ya dihormati, kan nggak ada yang mengatakan Anda dilarang kan.
Yang dikatakan itu adalah kalau deliknya pencemaran nama baik yang bersangkutan.
Yang mengadukan. Itu kan.
Oleh karena itu yang bersangkutan.
Itu sudah.
Clear.
Itu makanya udah clear kok.
ya sudah clear tadi
Sudah clear tadi.
ya sudah clear tadi
sudah clear kan
Bung Rey menjawab.
Oleh yang bersangkutan tidak mau meminta maaf kepada.
Bung Rey. Kenapa nggak mau
Di clear menjawab bahwa Minta maaf karena dia
karena dia bukan anda yang minta maaf
Bapak-bapak satu-satu ya.
Terkait dengan kegaduhannya yang Anda sebutkan tadi kegaduhan, Bung Rocky sudah minta maaf.

Sendiri yang menyebutkan tadi bahwa permintaan maaf Bung Rocky itu terkait dengan kegaduhan.
Bukan terkait dengan dugaan adanya pencemaran nama baik.
Nah, terkait dengan kegaduhan yang timbul akibat pernyataannya, Bung Rocky Gerung sudah minta maaf.
Lalu Anda mau memaafkan apa tidak?
Itu urusanmu gitu loh.
Nah, berarti hormati dong teman.
tidak ada yang tidak menghormati anda
Tidak mau memaafkan atas pernyataan Rocky Gerung.
Oke, Pak Beni.
Benny, tidak ada yang tidak menghormati pernyataan Anda.
Cuma kita mau mengatakan.
Kalau Anda pakai delik pencemaran nama baik, orangnya lah yang harus melaporkan.
Kalau Anda mempersoalkan apakah kata itu tidak pantas, pantas atau tidak, saya juga mengatakan itu tidak pantas.
Apa karena itu timbul kegaduhan, Rocky Gerung sudah meminta maaf.
Tapi dia nggak meminta maaf kepada Anda. Kenapa gitu?
Karena Anda bukan yang diduga dicacimaki itu.
Dia tidak perlu meminta maaf kepada saya.
Kan clear.
Rocky Gerung untuk minta kepada kita.
Oleh karena itulah tadi Bung Benny saya mengatakan dari awal.
Tidak perlu Bu Rocky Genung minta maaf kepada Bung Benny.
Karena Bung Benny bukan objek yang dihina.
kalau pun ada yang dihina
kalau itu setuju
Itu setuju.
Oleh Rocky Gerung. Ya, kalau itu setuju.
Sementara objeknya sendiri sudah mengatakan tidak ada masalah kok.
Itu masalah kecil.
Saya kerja saja, kata presiden.
Artinya selesai itu.
Yang objeknya sendiri selesai.
Yang membuat Bung Benny itu masih kerasa kerusuh.
Lalu meminta Bung Benny minta maaf.
yang dimaksud kerasa gerusuk itu apa
yang dimaksud kerasa gerusuk itu apa
Terkait dengan permintaan Bung Benny soal adanya berbagai reaksi.
Ya, Rocky Gerung sudah minta maaf.
Lalu di mana lagi masalahnya?
Kemudian menurut Bung Rey dianggap selesai gitu.
Saya ke Pak Beni ya.
Sebentar Pak Beni.
Karena menimbulkan kegaduhan.
Hak rakyat juga yang lain.
Hak rakyat seorang Ray Rangkuti gitu kan.
Pak Beni. Jadi langkah
Sebentar, Pak Beni.
Jadi langkah yang akan diambil.
Cuma kita mau menempatkan pada hal yang semestinya.
Ya baik, tahan dulu Bang Rey.
Tahan dulu Bang Rey.
Anda tadi meminta supaya Rocky Gerung minta maaf soal berbagai dampak pernyataannya.
Bapak-bapak.
Apa pun dampak di lapangan maka diuji secara hukum.
dan langkah yang diambil
Untuk menempuh proses hukum adalah langkah yang ya secara konstitusional itu menjadi hak setiap warga negara kok.
Apa yang salah gitu?
Tidak ada masalah.
Tahan dulu, Bang Rey.
Tahan dulu, Bang Rey.
Bang Rey tahan dulu ya.
Bung Benny, Anda mau melaporkan siapa pun di Indonesia ini, boleh-boleh aja kalau cuma melaporkan.
Cuma apakah itu pas atau tidak, sesuai KUHP atau tidak, ya polisi nanti akan.
Dan polisi sudah mengatakan enggak ini sesuai kata dia. Bapak.
Bapak ini satu-satu ya.
Kalau misalnya tidak bisa mendengarkan arahan saya akan hentikan dialog ini ya.
Bukan yang menentukan proses hukum memang. Bukan Bung Rey, bukan kita yang menentukan. Makanya proses hukum yang kita tempuh.
Oke, Bang Benny, saya akan ke Pak Benny dulu.
Pak Beni, langkah yang akan diambil relawan jika Rocky Gerung tidak mau memenuhi dua syarat dari kelompok relawan.
Termasuk minta maaf secara terbuka kepada Presiden Jokowi dan mencabut pernyataannya apa?
Proses hukum lanjut terus.
Mbak, proses hukum sudah jalan ya.
Ditangani oleh polisi.
Kepolisian.
Kasus yang menjerat Rocky Gerung itu tidak pernah berproses hukum.
Nah, ini kasus ke-13 yang terjadi pada dirinya.
Ini mungkin feng shui angka Cina bahwa angka 13 itu angka sial bagi Rocky Gerung.
Sebentar, 12 kasus ini terkait apa ya?
Yang sebelum-sebelumnya kan banyak laporan-laporan, Mbak, tidak jalan, tidak berproses. Ini angka yang ketiga.
Jadi 12 kasus sebelumnya ini tidak berkaitan dengan hinaan terhadap Presiden Jokowi.
Ya, enggak terkait itu.
sebentar saya ingin clear kan ya
Saya ingin clearkan ke Pak Beni.
Pak Beni, jadi ada dua.
12 kasus. Ini adalah laporan kasus ke-13 yang menimpa Rocky Gerung dan sekarang sedang berproses.
Cara melakukan ya pengaduan melalui proses hukum dibenarkan dan ini adalah negara hukum.
Sekarang sudah di kepolisian.
Kita hormatilah kepolisian bekerja.
Pak Beni, saya tegaskan sekali lagi.
Bahwa ada 12 kasus.
Atas Rocky Gerung yang dilaporkan ke polisi.
Ini tidak ada kaitannya dengan penghinaan terhadap Presiden Jokowi.
Banyak sebetulnya, Mbak.
Sebelum-sebelumnya hasut, fitnah, adu domba, penyebaran kebencian, berita bohong.
Udah banyak sebetulnya.
Ini berarti sebelum ada pernyataan kemarin.
yang menghina presiden jokowi
Dan ini yang ke-13.
Terkait pernyataan kemarin.
Jadi baru ada satu laporan terkait dengan penghinaan terhadap Presiden Jokowi ya.
Itu adalah kasus yang berbeda.
Ini harus digarisbawahi ini.
Menurut Anda dengan adanya 13 kasus ini bagaimana kemudian proses hukumnya?
Sekarang kan sudah di kepolisian ya.
Yang saya inginkan adalah ada pembelajaran dan pendidikan bagi kita semua bahwa di negara ini tidak ada satu manusia pun atas nama demokrasi yang dimanipulasi.
Atas nama intelektualisme yang dimanipulasi, seolah-olah dia bisa mengatakan, menyampaikan apa pun yang bersifat cacian dan makian.
Saya katakan kok dengan terbuka dan fair.
Ini kita menghadapi pilpres, Mbak.
Kalau Anies Baswedan terpilih sebagai presiden, pendukung Jokowi tidak akan pernah rela Anies Baswedan tiba-tiba dicacimaki, dikatakan sebagai bajingan tolol.
Jika Prabowo terpilih sebagai presiden, kami juga tidak akan pernah rela tiba-tiba Prabowo dikatakan sebagai bajingan tolol.
Ini tidak sekedar Jokowi.
Kita sedang memperjuangkan sebuah nilai keadaban.
Kita ingin meletakkan kembali demokrasi yang menghargai hak hak orang lain untuk tidak dihinakan.
Itu yang sedang kita perjuangkan sebetulnya.
Nah, kita tidak akan pernah menghadapi dengan cara barbar.
Kelompok-kelompok tadi termasuk Rocky Gerung, dan kita ingin mengujinya melalui proses hukum.
Saya mau ke Bang Rey.
Bang Rey, Anda percaya bahwa kalau misalnya nanti siapa pun presiden terpilih diduga dihina begitu, bahkan kelompok relawannya Pak Jokowi juga akan melakukan hal yang sama, melaporkan ini.
Meskipun mungkin presiden terpilih nanti merasa tidak keberatan ataupun tidak masalah dengan itu.
Saya kurang mengerti maksudnya apa.
Tadi kan Pak Beni mengatakan yang dilakukan saat ini, yang dilaporkan saat ini bukan persoalannya tentang Presiden Jokowi.
Tapi siapa pun nanti presiden yang terpilih, misalnya Mas Anies, Mas Ganjar, ataupun Pak Prabowo, itu juga mereka tetap akan melaporkan kalau memang ada dugaan penghinaan terhadap kepala negara, terhadap presiden.
Anda percaya nggak bahwa itu nanti akan terjadi?
Ya, kita kan berbicara yang sesuatu yang prospektum lah ya.
Susah lah menduga itu benar apa enggak.

Sekarang aja orang-orang menyebut relawan, lo nggak dikasih kekuasaan mereka mencelak-mencelek gitu loh.
Kan ngamuk-ngamuk juga ya kan. Nah,
Nanti aja lah kita lihat. Siapa tuh?
Benar apa enggak tuh kira-kira gitu ya.
Nah, disebut tuh, siapa dong relawan siapa tuh?
Ya siapalah Bung Benny.
Kau cari sendirilah ya kan. Disebut dong, nggak boleh.
Pengamat itu kan selalu bicara berdasarkan apa masa depan.
Sebentar satu-satu Bapak.
yang paling penting kita lihat saja apa yang dilakukan
Apa yang dilakukan oleh kawan kawan itu sekarang.
Bahwa sekarang ini ternyata pada tingkat tertentu relawan ini ya muncul ke depan kalau itu berkaitan dengan pribadinya Pak Jokowi.
Kalau berkaitan dengan upaya ya apa sebut saja misalnya soal pelemahan kasus korupsi, pelemahan KPK, undang undang omnibus law macam macam.
Ya kita nggak tahu di mana wajah para relawan ini gitu loh kira kira.
Jadi oleh karena itulah kita.
Kita tunggu aja.
Oke, Bapak-bapak, kita waktunya udah habis ini.
Kelihatan. Ya.
Kalau itu nggak benar juga lah.
Itu nggak benar juga, asumsi lah.
Ya, memuja-muji Pak Jokowi, tapi mereka belum kelihatan upaya untuk melakukan kritik yang luas terhadap Pak Jokowi, kira-kira begitu. Kalau Bung Rey mau mengatakan seperti itu, kita juga bisa mengatakan Bung Rey di mana dalam kasus-kasus besar di Republik ini. Ya, apa suaranya?
Baik Bapak-bapak, waktu kita sudah habis.
Kalau tuduhannya itu kita juga bisa mengatakan Bung Rey di mana terkait kasus-kasus besar di negara ini kok diam?
Selalu ada, Bung.
Nanti kita lanjutkan.
Nanti kita lanjutkan perbincangan.
Kita pada sesi dialog berikutnya.
Kasus-kasus korupsi besar.
Kalau penghinaan kepala negara dan bagi-bagi itu saya.
Bapak, waktu kita sudah habis.
Nanti kita akan lanjutkan di dialog berikutnya.
Jangan-jangan Bung Ray Pengamat lebih kaya dari saya yang pejabat negara.
Saya harus potong ini ya.
Dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini, ada Ketua Barikade 98.
Benny Ramdhani dan juga Direktur Eksekutif 5 Pak Ray Rangkuti.
Nanti kita akan lanjutkan pada episode berikutnya.
Dialog soal nasib Rocky Gerung ini setelah menghina Presiden Jokowi.
terima kasih bapak bapak yang sudah bergabung pada sore hari ini